Mungkin saya masuk ke Pak Horman tadi ya.
Nah, ini Sumbar dan Aceh malah 02-nya kalah.
Begini, studi ini kan hanya memperlihatkan bahwa.
Variansi atau sumber varian kalau dalam bahasa statistik.
Yang mempengaruhi voting behavior dari faktor.
Ketertarikan orang terbansos itu 29%.
Jadi masih ada 71% penyebab lain yang
Kenapa orang memilih si A, si B menjadi presiden yang dia mau pilih?
Nah, faktor-faktor yang ini sekaligus juga merespon mungkin.
Yang Mulia Bu Eni Nurmaningsih bahwa.
Pak Arsul Sani juga bahwa memang masih ada.
Faktor yang lain misalnya yang sering dikemukakan.
Dalam studi voting behavior itu penilaian terhadap kandidat.
Ya, apakah kita punya aspek-aspek positif.
Kinerjanya bagus, kampanyenya bagus, komunikasinya bagus.
Juga masalah bekerjanya faktor-faktor sosiologi.
Jadi itu 79% itu.
Nah, hanya 29% yang disumbang oleh.
Ketertarikan orang dengan bansos itu menyebabkan.
Jadi mungkin di dua tempat itu.
Jadi ketertarikan terhadap kandidat itu.
Jadi ya tidak bekerja faktor-faktor bansos.
Nah, yang kedua yang saya lupa juga tadi.
Bu Eni, Prof. Eni bertanya.
Apakah misalnya praktek klientelisme itu.
Bisa juga terjadi di negara maju.
Tidak hanya di negara-negara berkembang.
Di negara maju memang banyak juga praktek-praktek.
Pork barrel itu yang bahkan sebenarnya.
Di beberapa negara pemilihan itu adalah.
Jadi di konteks kita.
Tadi ditanyakan apakah misalnya.
Juga diawasi oleh parlemen.
Nah, tapi nanti modus di tingkat lokal.
Karena tersebar juga dengan.
Paslon yang berbeda-beda dalam konteks pilpres.
Jadi anggota parlemen yang main juga.
Tidak hanya dari paslon 1, 2.
Juga melakukan faktor pork barrel.
Studi di tingkat pemilihan pileg.
Ini kita berarti di tingkat dapil masing-masing.
Tapi di banyak tempat pork barrel.
Waktunya juga sudah habis, Bapak.
Untuk ahli berikutnya Pak Mulia.
Kami mohon untuk bisa dihadirkan.
Dia ahli psikologi politik juga yang mulia.